Kecelakaan terjadi di perlintasan penghubung Banten menuju Jawa Barat.
Tepatnya di kawasan Ciuyah, Kabupaten Lebak, Banten.
Seorang pengendara motor dan penumpangnya tewas di lokasi kejadian karena gagal menyalip truk.
Saat hendak menyalip, dari arah berlawanan muncul kendaraan pemadam.
Kedua korban mengalami luka parah di bagian kepala dan meninggal di lokasi kejadian Senin sore.
Petugas pemadam kebakaran mengaku sempat berusaha melakukan pertolongan.
Namun kondisi kedua korban sudah kritis.
Oh gitu. Iya, nyiap truk tanah, tekor. Oh, tadi motor itu tiba-tiba mau nyalip gitu? Iya. Oh gitu. Itu sampai meninggal.
Meninggal di tempat. Tempat ya? Iya.
Langsung dibawa ke rumah sakit atau gimana?
Tadi langsung kayaknya sih ya dibawa ke rumah sakit. Iya ya, itu ya. Motor yang menyalip truk ya di depannya, kemudian mungkin melihat kaget di depan ada mobil pemadam. Yang kedua itu, jadi karena mungkin kagok jadi menimbulkan kecelakaan ya. Jadi dua orang dan meninggal di tempat ya.
Satlantas Polres Lebak kini mengamankan kendaraan dan mengevakuasi kedua korban.
Ke Rumah Sakit Rangkas Bitung sambil menunggu keluarga datang menjemput.
Adi Mazda, Lebak, Banten.